Seorang pria berambut cepak yang mengaku kondektur bus maut yang menewaskan 21 wisatawan di Cikidang, Sukabumi akhirnya ditangkap.
Pria tersebut ditangkap setelah terlihat bersembunyi oleh wisatawan yang sedang arung jeram.
Warga Cikidang menemukan pria yang mengaku sebagai kondektur.
Sesaat setelah kejadian kecelakaan yang menewaskan 21 wisatawan di Kecamatan Cikidang, Sukabumi.
Pria yang hanya mengalami luka di bagian pipi ini ditemukan sejauh 3 km dari tempat kejadian.
Dan ditemukan dalam keadaan bersembunyi dan lemah.
Polisi pun menjemput pria yang sudah ditangkap warga.
Ia dibawa ke rumah sakit untuk diperiksa secara medis dan dalam pengawasan ketat kepolisian.
Kabar dari yang arum jeram itu gaet. Ya. Katanya ada orang yang semalam dicari, ada di sungai. Itu. Ya terus posisinya di pinggir sungai. Posisinya? Di pinggir sungai. Udah gitu saya langsung ke bawah. Ternyata ada, udah banyak warga di sini. Saat itu kondisinya pingsan atau gimana? Oh, enggak, udah sehat. Karena awalnya di sini, cuma
Dia haus turun ke bawah. Oh gitu. Ah, ya udah begitu. Untuk pakaiannya kan pakai apa aja? Pakai singlet. Singlet hitam. Nah, Bapak, yang sepengetahuan Bapak itu siapa, Pak? Ya kurang tahu barusan siapa namanya. Kenek katanya. Oh, kenek. Kenek. Kenek. Mengendarai bisnya atau keneknya? Kenek. Kenek. Keneknya. Kenek. Yang nyupir dia, yang nyetirnya. Ya. Namanya Adam.